Dentuman meriam karbit yang dibunyikan secara serentak memecah kesunyian kota Pontianak saat
Malam perayaan Hari Kemenangan Idul Fitri. Tradisi perang meriam karbit yang sempat ditiadakan selama
2 tahun akibat pandemi COVID-19, kini menjadi momen yang paling ditunggu masyarakat setempat.
Jika ingin merasakan sensasi dahsyat suara dentuman meriam karbit, Anda bisa mencoba.
Menyulut sendiri meriam dengan api. Siapa pun boleh menyulut meriam karbit asal mendaftar dulu ke.
Panitia penyelenggara. Agak gimana ya, ada telinga kayak ada berdesing gitu, tapi seru sih, lumayan.
Seru. Agak beda sih Bang, lebih sepi sih kayak tahun lalu. Lebih sekarang sih lebih agak mewah.
Agak berbeda lah dari tahun-tahun yang lalu. Perang meriam karbit diadakan antar kampung yang berseberangan, terpisah.
Oleh alur Sungai Kapuas yang merupakan sungai terpanjang di Indonesia. Tahun ini kelompok
Masyarakat pesisir Sungai Kapuas.
Gang Landak menyiapkan sebanyak 12 meriam karbit yang dipoles cantik motif batik khas Melayu.
Selain itu, tampak juga sosok hantu kuntilanak yang dipajang di antara moncong meriam. Tradisi.
Perang meriam karbit erat kaitannya dengan legenda sejarah berdirinya kota Pontianak. Menitahkan pada.
Punggawa dan Panglima untuk menembakkan meriam, di mana untuk mengusir-ngusir pengganggu-pengganggu.
Dari hutan tersebut.
Di mana meriam itu jatuh, di situlah berdiri nanti suatu bakal negeri. Dan sekarang bisa kita lihat di belakang saya ini kan ada daerah Tanjung Besiku, di situlah asal mula kota Pontianak.
Dalam legenda sejarah itulah yang kini berubah menjadi tradisi dan dilestarikan masyarakat pesisir sampai saat ini.
Tentunya bukan dengan meriam asli, tapi dengan meriam karbit.
Meriam karbit telah digelar sejak bulan Ramadan sebagai penanda sahur maupun penanda waktu berbuka puasa sehingga puncaknya.
Permainan ini dimainkan secara serentak saat perayaan Idul Fitri.
Tradisi yang sudah berlangsung ratusan tahun ini terus ditetapkan sebagai warisan budaya Indonesia.
Tak Benda oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Adi Saputro, Pontianak, Kalimantan Barat.